Sejumlah faktor masih menjadi penghalang tumbuhnya PDB pada tahun lalu.
Salah satunya pertumbuhan konsumsi rumah tangga yang menyentuh level terendah sejak tahun 2010.
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Dan telah hadir bersama kami ekonom Indef Bima Yudhistira. Selamat sore, Mas Bima. Memang ini kabar yang kurang baik 2017, mungkin juga memang sebenarnya sudah diprediksi oleh beberapa ekonom hanya mencapai 5,07% dibandingkan 5,2%. Sebenarnya apa yang menghambat laju
Konsumsi rumah tangga kenapa tumbuhnya cukup melambat?
Kita bagi dulu konsumsi rumah tangga.
Kenapa? Karena uangnya sebagian sudah masuk tax amnesty. Gitu.
Kemudian yang kedua, rezim pajak yang memang sedikit agak agresif.
Sehingga mereka agak berhati-hati atau wait and see.
Menjelang tahun politik juga polanya hampir sama.
Ini konsumsinya memang terpukul oleh pencabutan subsidi listrik 900 VA.
Cukup banyak yang ter.
Kena imbasnya 18,9 juta rumah tangga.
Inflasi pangan yang agak tinggi, harga beras ya di akhir tahun 2017 juga berkontribusi.
Terhadap belanja mereka akhirnya tertekan karena sebagian di saving.
Karena harga pangannya sedang naik gitu.
Dan ini akan terus langsung terjadi atau bagaimana?
Kita lihat memang ini yang dikhawatirkan sebenarnya masih persoalan konsumsi rumah tangga di tahun 2018.
Sampai bulan Maret ini curah hujan masih tinggi.
Otomatis dari harga pangan, ya, beras, ayam, kemudian telur ayam, cabai.
Ini juga berkontribusi terhadap inflasi pangan.
Nah, kemudian setelah bulan Maret itu yang dikhawatirkan adalah kenaikan harga dari BBM dan tarif listrik.
Karena apa? Karena harga minyak mentahnya sekarang makin menjauh dari asumsi dari APBN.
Subsidi energi kita kelihatannya tidak akan cukup sampai akhir tahun.
Nah, kalau itu yang terjadi, konsumsi rumah tangga prediksinya memang stagnan.
Kendati ada misalkan event seperti Asian Games ya, World Bank IMF meeting.
Kemudian juga ada pilkada serentak, tetapi dorongan untuk konsumsinya memang masih dirasakan kurang.
Memang konsumsi rumah tangga itu menjadi faktor utama dalam pendorong PDB.
Namun juga ada faktor kedua dan tiga, yaitu ada juga pembentukan modal tetap bruto yang menjadi faktor kedua.
Dan ada juga dari ekspor.
Ekspor memang menarik nih, memang ada terjadi kenaikan.
Tapi Jokowi baru saja menegur Mendagnya karena kalah dengan tetangga-tetangganya.
Bagaimana menurut Anda?
Untuk ekspor kita nilainya memang kalah sekali dibandingkan Vietnam.
Ya, kemudian apalagi dibandingkan Singapura.
Singapura punya apa sebenarnya? Sumber daya alamnya juga dari Indonesia.
Tetapi dari segi nilai ekspor karena mereka mampu mengolahnya, akhirnya nilainya cukup bagus.
Saya kira kita harus melakukan satu terobosan dalam ekspor ini.
Tujuan ekspor kita ke negara-negara tradisional.
ASEAN ditambahkan kemudian dengan China, dengan India, Amerika Serikat, Eropa.
Itu saja dari dulu.
Nah, kita harus lepas memang.
Negara-negara tujuan ekspor lainnya ada yang lebih menarik.
Misalkan di Afrika Utara, kemudian di Afrika Selatan, Eropa bagian Timur, dan Rusia yang sudah berulang kali ke Indonesia.
Agar Indonesia mengekspor ikannya karena permintaan ikan di Rusia cukup besar.
Nah, tapi ini tidak ditanggapi secara serius.

Kita bicara juga banyak perjanjian-perjanjian perdagangan bebas dengan banyak negara lainnya.
Akhirnya sampai sekarang pun belum direalisasikan.
Padahal hambatannya selama ini biaya masuk ke negara-negara tadi cukup mahal.
Jadi menurut Anda bahwa pemerintah belum cukup menjemput bola?
Dalam sektor ekspor begitu.
Salah satunya kita punya misalkan Trade Promotion Center itu.
Yang kemarin sempat disinggung oleh Bapak Presiden karena tidak efektif.
Memang tidak efektif.
kita harus akui yang dibutuhkan umkm untuk menembus pasar global

Itu salah satunya adalah informasi tentang permintaan, informasi tentang barang apa di negara tujuan yang memang dibutuhkan.
Nah, kalau promotion dia hanya sekedar mempromosikan barang dan produk.
Padahal di era digital sekarang penjual dan pembeli tidak perlu langsung.
Jadi yang dibutuhkan dibandingkan promotion adalah market intelligence atau informasi dari pasar.
Itu yang kita kurang.
Baik, pemerintah juga pada tahun lalu dan tahun-tahun sebelumnya mengeluarkan kebijakan ekonomi.
Sampai 16 jilid.
Jadi menurut Anda itu evaluasinya sampai sekarang masih belum efektif?
Memang harus dievaluasi.
Jadi dalam tatanan konsep kita harus apresiasi 16 paket kebijakan itu semua permasalahan ekonomi.
Deregulasi, hambatan-hambatan infrastruktur, kemudian investasi, kenapa selama ini lambat.
Itu semua secara konsep sudah bagus.
Nah, problemnya di level teknis atau implementasi memang banyak yang nggak sinkron antara pemerintah pusat dengan daerah.
Apalagi soal perizinan, pemerintah pusat bilang hanya 3 jam.
Tetapi di level sampai RT dan RW itu pemerintah pusat tidak punya kuasa.
Dan di situ bottleneckingnya yang selama ini belum selesai.
Kemudian soal insentif fiskal misalkan.
Ditawarkanlah tax allowance, tax holiday, gratis pemotongan pajak selama 20 tahun misalkan.
Tapi nggak banyak pengusaha yang tertarik karena izin untuk mendapatkan insentif fiskal tadi cukup ribet bahasanya.
Jadi masih ada beberapa instrumen yang masih belum optimal begitu.
Dan memang sempat beberapa waktu lalu, tahun lalu juga Jokowi sempat bilang bahwa tidak apa-apa bahwa tidak pertumbuhan PDB Indonesia tidak setinggi Tiongkok karena sekarang era inflasi rendah.
Apakah inflasi rendah yang saat ini bisa mengkompensasi stagnannya pertumbuhan PDB?
karena selama ini kan perusahaan pdb itu sudah berhasil
Harusnya konsumsi masyarakat untuk belanja itu lebih besar.
Nah, itu sayangnya tidak terjadi.
Jadi saya kira model inflasi rendah, kemudian secara global juga trennya seperti itu.
Pertumbuhan ekonomi dunia bergerak cukup bagus.
Kemudian kita bandingkan Vietnam.
Nah, problemnya ketika semua negara sedang memanfaatkan tren inflasi rendah untuk berbondong-bondong melakukan ekspor.
Berarti di mana letak kesalahannya itu?
Ya, baik Mas Bima, kita akan tunggu dulu karena sekarang kita sudah bergabung dengan Wakil Ketua Kadin DKI Jakarta, Sarman Simanjorang.
Selamat sore Pak Sarman.
Ya, Selamat sore, Mas Bima.
Sore, Bapak.
Bagaimana tanggapan Kadin DKI mengenai hal ini, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat bahwa pertumbuhan ekonomi Jakarta kan selalu tinggi ya, lebih tinggi dibanding pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan kita tahu bahwa memang ekonomi Jakarta itu menjadi barometer juga terhadap pertumbuhan ekonomi nasional.
Tapi kecenderungan tahun ini bisa dicapai apabila ada beberapa komitmen dari pemerintah DKI Jakarta khususnya.
Yang pertama, kami sangat berharap dari Kadin agar APBD DKI Jakarta yang mencapai 75 triliun itu kalau bisa diserap tepat waktu.
Karena kalau kita lihat dari penyerapan tahun-tahun sebelumnya, itu biasanya bulan Agustus ke atas itu baru penyerapan secara besar-besaran.
Sehingga memang penyerapan anggaran DKI Jakarta antara bulan Januari sampai Juli itu tidak begitu tinggi.
Padahal kita harapkan bahwa penyerapan anggaran APBD DKI.
terima kasih pak
Jakarta itu akan bisa memicu dengan sektor-sektor lainnya.
Tapi kami melihat bahwasanya komitmen gubernur, wakil gubernur DKI Jakarta bahwa penyerapan anggaran mulai tahun ini akan dilakukan secara konsisten.
Artinya bahwa mulai Januari ini sampai Desember itu akan ada semacam evaluasi penyerapan supaya penyerapan itu betul-betul bisa setiap tahun.
Jadi misalnya katakanlah kalau hampir 75 triliun.
Misalnya dengan 12 bulan.
Berarti kan kalau penyerapan anggaran rata-rata 6 triliun itu kan akan bisa memicu dengan sektor-sektor lainnya.
Nah, itu yang menjadi harapan kami.
Yang kedua adalah mengenai peluang kita di Asian Games.
Nah, Asian Games ini juga kita harapkan juga akan mampu memicu dan menaikkan pertumbuhan ekonomi Jakarta.
Pertama kita lihat kan bahwa 45 negara dari Asia akan datang ke Jakarta dengan hampir 15.000 atletiknya akan datang.
Kemudian juga wartawannya hampir 5.000.
Kemudian juga volunteernya hampir 20 ribu.
Belum juga kita lihat misalnya para supporter-supporter ataupun wisatawan yang akan masuk diperkirakan sekitar 250 ribu orang.
Belum lagi misalnya ofisial.
Jadi ini kan sangat berpotensi juga untuk Jakarta.
Hotel, restoran, kafe, hiburan malam, transportasi ini juga akan bisa menaikkan pergerakan ekonomi Jakarta.
Dan kita harapkan ini menjadi salah satu juga.
Momentum untuk menaikkan pertumbuhan ekonomi Jakarta.
Ya, Pak Sarman.
Ya Pak Sarman, dengan harapan bahwa proyeksi pertumbuhan pada tahun ini bisa lebih tinggi lagi.
Apakah kondisi cuaca dan banjir yang terjadi pada hari-hari ini akan berdampak kepada pertumbuhan tersebut?
Memang kalau kita lihat pasti ada dampaknya.
Karena dengan adanya cuaca atau katakanlah banjir, tentu beberapa unit bisnis kita kan akan terganggu.
Katakanlah misalnya seperti logistik.
Logistik itu mau tidak mau juga akan terganggu.
Karena jam untuk mencapai tujuan itu akan semakin lama.
Kemudian juga bahan bakar juga akan bertambah.
Ini akan mempengaruhi.
Kemudian yang kedua juga adalah kita tahu apabila terjadi cuaca seperti ini,
Orang juga enggan keluar rumah.
Kita tidak pergi berbelanja, tidak pergi ke pusat perbelanjaan, tidak ke mal.
Misalnya ini juga akan.
Akan mengurangi daripada pergerakan ekonomi.
Belum lagi misalnya kalau misalnya kemacetan itu sampai merambah kepada sentra-sentra yang akses itu adalah ke pusat-pusat perbelanjaan. Ya.
Itu akan sangat sangat mengganggu.
Tentu kalau memang bahwa akan mengurangi pertumbuhan ekonomi, ya kita lihat lamanya.
Tapi kalau saat ini mudah mudahan anomali cuaca saat ini tidak sampai.
Seperti yang dulu.
Seberapa besar dampaknya terhadap pertumbuhan PDB?
Kami lihat sih begini ya.
Kalau anomali cuaca ini hanya satu minggu misalnya kan saya rasa sih tidak begitu pengaruh ya.
Kecuali misalnya kalau sampai di atas seminggu, itu mungkin akan berpengaruh gitu loh.
Tadi, tapi hanya pergerakan ekonomi kita yang sedikit memang agak terganggu.
Tapi kalau dampaknya terhadap pertumbuhan ekonomi menurut hemat saya memang tidak begitu signifikan gitu loh.
Baik, Pak Sarman, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Kasih, terima kasih Mas.
Tantangan dan prioritas apa yang harus langsung dilakukan oleh pemerintah untuk mendapatkan target tersebut?
Yang pertama tadi, selamatkan daya beli masyarakat.
Jadi pemerintah harus akui dulu bahwa daya beli masyarakat kita memang sedang lesu.
Obatnya apa? Sudah ada obatnya, itu bansos.
Nah, bansos ini 10 juta program Keluarga Harapan Rumah Tangga Miskin jangan sampai terlambat.
Tahap 1 di triwulan 1 harus semua tersalurkan.
Kemudian yang kedua, paling penting adalah reindustrialisasi.
Karena kita sekarang mengalami penurunan industri yang cukup parah.
Dengan deindustrialisasi yang terus berjalan ya, di mana porsi industri manufaktur terhadap PDB-nya juga menurun.
Tetapi penyerapan tenaga kerja itu justru turun 216 ribu orang. Kenapa?
Karena investasi masuknya ke sektor jasa, bukan ke sektor manufaktur.
Jadi itu harus dirubah konsepnya, insentif untuk manufaktur lebih banyak.
Dan yang terakhir memang harus genjot ekspor.
Baik, berarti harus lebih banyak lagi investasi yang di sektor real daripada di sektor jasa ya.
Mas Bima, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.